Petugas Suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat menertibkan puluhan sepeda motor yang melanggar aturan parkir di kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Seorang warga panik mengetahui kendaraannya terjaring razia.
Pengemudi ojek daring ini memohon kepada petugas untuk tidak mengangkut sepeda motornya dalam razia parkir liar di Jalan Jati Baru Raya Tanah Abang, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Namun Sudin Perhubungan bergeming dan tetap mengangkut sepeda motor bersama kendaraan lain.
Sang pemilik mengaku ia tidak mengetahui adanya larangan parkir di atas trotoar.
Ia berdalih sudah terbiasa parkir di trotoar ketika mengambil pesanan pelanggan.
Ya biasanya emang nggak apa-apa. Yang penting jangan di bawah trotoar aja.
Nah, sekarang dilakukan di pengangkutan nih, gimana nih Bang tanggapannya?
Nggak tahu nih, Pak, saya juga bingung.
Puluhan kendaraan ini dibawa ke
Kantor Sudin Perhubungan Jakarta Pusat. Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.